Anda masih di Good Morning dan sepertinya kalau masuk ke bulan Agustus suasananya apa?
Sudah menuju ke upacara pengibaran.
Nah, suasana 17-an tuh udah mulai terasa, apa namanya, tiang-tiang bambu merah putih, bendera-bendera, umbul-umbul udah mulai dijual di mana-mana.
Termasuk yang paling ditunggu adalah momen-momen bagaimana Paskibraka juga siap-siap mengibarkan bendera Sang Saka Merah Putih di Istana Kepresidenan.
Memang tidak bisa dipungkiri Daniar, pada saat upacara 17 Agustus mendatang, ada posisi khusus yang diincar hampir seluruh anggota Paskibraka.
Mungkin kalau setiap bangun tidur dan sebelum tidur doanya supaya saya dapat posisi itu nanti.
Iya, bermimpi ya. Nah, posisi ini dinilai lebih bergengsi karena merupakan tim inti pembawa dan pengibar bendera merah putih.
Meski baru akan diumumkan pada hari H, namun beberapa capaska sudah mulai menjajal posisi tersebut.
Segelas susu hangat dan sebutir telur ayam kampung rebus jadi konsumsi sehat penambah semangat.
Senyum tambah merekah kalau beberapa di antara mereka diberi kesempatan menjajal posisi yang selalu disebut-sebut bergengsi.
Tim 8, Pembawa Baki.
Ngerasain gitu udah dua tiga kalian nyobain gitu. Awalnya sih deg-degan gitu, soalnya kakiku kadang gemeteran, tapi kalau udah dua kali tiga kali gitu udah enggak.
Sama itu kan awalnya cadangan dulu, setelah itu dicoba jadi berarti habis itu kan perasaannya gugup gitu. Kalau kita nggak ngitung tangga itu bisa salah.
Ya pokoknya gugup aja, harus gimana ya?
Sempat gemetaran juga.
Nafasnya kurang sehat.
Posisi ini begitu diincar karena menjadi pembawa baki dan pengibar bendera tentu punya porsi lebih banyak disorot kamera media.
Pembawa baki adalah Paskibraka Putri yang akan menerima dan mengembalikan bendera kepada Presiden.
Sementara, komandan kelompok, penarik dan pembentang adalah Paskibraka Putra yang memastikan bendera berkibar sampai puncak.
Namun, pada saat pengibaran nanti, posisi apa pun sama beban tugasnya.
Sang Merah Putih.
Berbagai latar belakang dan perbedaan kultur dari daerah masing-masing harus ditinggalkan ke-68 siswa-siswi ini.
Karena peribahasa, nila setitik rusak susu sebelanga juga berlaku pada formasi Paskibraka.